Bagian dari keluarga ini, Kamila. Tapi Om, Om, Tante, berarti kalau gitu Edo boleh ikut ya? Nggak boleh. Loh, kok nggak boleh ikut sih, Tante? Tante nggak mau mukanya Edo ada di dalam foto keluarga.
Kita. Lagi pula juga belum tentu jadi. Saya ikut ah. Loh, kalau gitu Kamila juga belum tentu kan jadi bagian keluarga.
Kita, berarti Kamila juga nggak boleh ikut dong kalau Edo nggak ikut. Sudahlah, aku harus belajar melupakan Kamila.
Kalau kamu kemari ya, nenek masakan makanan yang paling enak buat kamu. Iya, Nek. Nanti secepatnya Mila pasti akan ketemu sama nenek kok. Betul ya, kamu harus ke sini, ke rumah papa kamu ya. Iya, Nek. Makasih, Kak. Kok Kak Fadil malah senyum-senyum sendiri gitu?
Ya, aku ikut seneng aja.
Kamu ditelepon sama dokter Effendi dan ibunya.
Dan pasti kamu juga seneng kan?
Punya papa dan nenek sebaik itu.
Ya udah, kalau gitu jangan ngelamun lagi dong.
Jangan ngelamunin yang sedih-sedih.
Daripada kamu ngelamunin yang sedih-sedih.
Mendingan kamu bayangin yang indah-indah aja.
Bayangin yang indah-indah.
bayangin tanggung jawab
kamu mau nyekam bulan madu kita ntar
Kak Fadil tuh apaan sih?
Belum aja nikah udah ngomongin bulan madu.
Kita kan harus segera menikah, Mila.
Jadi apa salahnya kalau bayangin tentang bulan madu?
Kita itu gak akan bulan madu, Kak.
Karena kan Kamila punya Kava.
Kava itu masih menyusui.
Ya udah, Kava diajak aja.
Mana ada sih bulan madu bertiga?
Ya biarin aja.
Makasih, Kak Fadil.
Sama Mila.
Mama, dari tadi Papa perhatiin makanannya kok nggak dimakan.
Cuman diaduk-aduk begitu.
Tante, masakan Mila nggak enak ya, Tante?
Terus kenapa, Ma?
Mama marah ya, Ma?
Karena Taufan mau pergi.
Tuh kamu tahu.
Dan kamu tahu,
Karena masalah ini Mama jadi kepikiran terus.
Sampai-sampai semalaman Mama nggak bisa tidur mikirin hal ini.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan manja kayak gini.
Memangnya salah kalau mama nggak rela anaknya pergi?
Dengar ya, Tovan.
Kamu tuh baru aja pulang.
Kebersamaan kita baru sebentar.
Sekarang kamu mau pergi lagi.
Kalau Mama kangen sama kamu terus gimana?
Papa ngerti sekarang.
Dan Papa ada usul.
Gimana kalau kita bikin foto keluarga?
Mama tuh lagi marah sama Tovan.
Malah disuruh foto keluarga.
Nggak ada hubungannya, Pa.
Papa ini sering banget sih nggak nyambung.
Mama dengar dulu dong, Ma. Begini, Ma.
Kalau kita foto keluarga sekarang.
Taufan masih ada, masih komplit.
Dan itu akan berguna sekali untuk Mama.
Jadi kalau mama kangen.
Mama bisa liatin tuh foto keluarga.
Bisa jadi obat rindu.
Mah, Ana setuju sama Papa.
Kita bikin foto keluarga yang besar aja.
Fadil juga setuju, Pa.
Kamila nggak usah ikut.
Kamila kan bukan anggota keluarga ini.
Jadi lebih baik Kamila nggak usah ikut.
Karena kamu akan jadi bagian dari keluarga ini, Kamila.
Om, Tante, berarti kalau gitu.
Edo boleh ikut ya?
Loh, kok nggak boleh ikut sih, Tante?
Tante nggak mau mukanya Edo ada di dalam foto keluarga kita.
Lagi pula juga belum tentu jadi.
Loh, kalau gitu.
Kamila juga belum tentu kan jadi bagian keluarga kita.
berarti kami juga nggak boleh ikut dong
ya udah udah udah jangan bertengkar
Ya udah, jangan bertengkar.
Edo boleh ikut.
Jadi ya kita bikin foto keluarga.
Jadi kalau mama kangen, kangen mama bisa terobati.
Kamu adalah anak dokter Effendi.
Setelah kamu mendengarkan dari penjelasan saya,
Kamu tidak memaksakan diri kamu lagi.
Untuk mendonorkan ginjal kamu untuk saya.
Baru kamu boleh mendonorkan ginjal kamu untuk papi aku.
Kalau kamu nggak mau atau kamu mengharapkan hal lain,
Silahkan kamu pergi.
Karena aku udah muak banget sama kamu.
Lu lihat tuh, Kak Fana.
Nangis, Do.
Dia nggak suka dengan cara lu.
Curang semua tuh, mereka semua tuh.
Curang tau.
Gak Kamila, gak Fadil.
Semua curang, tau nggak?
Mega nggak setuju sama kemenangan gue.
Ngapain lagi sih kamu?
Kok pagi-pagi udah teriak-teriak begini sih, Do?
Hah? Kenapa lagi?
Mana kamar berantakan begini?
Ma, udah dong, Ma.
Edo tuh lagi bete. Udah, Ma, udah.
Kamu lagi bete.
Kamu pikir cuma kamu yang bete, Mama juga bete dong.
Kalau lihat kamu begini terus setiap hari.
Pasti soal donor ginjal itu kan?
Ya udah dong, Dok.
Kalau Pak Haris gak mau ginjal kamu,
Kamu nggak usah maksa.
Malahan kamu harus bersyukur badan kamu itu gak dibelek-belek.
Mama aja bersyukur karena Pak Haris menolak ginjal kamu.
Udah dong, Ma.
Apalagi sih yang diharapin sama kamu, Dok? Hah?
Udah dong, Ma. Mama jangan bikin Edo tambah kesel deh.
Kenapa, Do? Diangkat dong. Dari siapa?
Siapa lagi kalau bukan dari calon menantu kesayangan Mama?
Ya udah dong, Do, angkat dong.
Halo sayang, kamu baru bangun ya?
Iya, Dok. Gimana tidur kamu semalam? Nyenyak?
Kamu pasti mimpiin aku kan, Do?
Soalnya aku tuh mimpin kamu.
Dan kata orang, kalau kita mimpiin seseorang,
Pasti seseorang itu lagi mimpiin kita nih.
Ya udah, terus kamu mau ngomong apa? Cepetan, aku mau mandi.
Oh, kamu belum mandi, Dok?
Yaudah, yaudah, yaudah. Kalau gitu sekarang kamu mandi.
Terus kamu langsung pergi ke Jonas Frame ya.
Dan jangan lupa pakai baju rapi.
Apaan sih?
Ngapain sih aku mesti ke studio foto?
Hari ini kan keluarga Om Tama itu ada sesi foto.
Foto keluarga gitu.
Terus hubungan sama aku apa?
Loh, kamu kan mau nikah sama aku?
Pasti kamu juga akan jadi bagian keluarga Renaldi dong.
Kok ogah sih?
Aku tuh bukan bagian dari keluarga Rinaldi, tau nggak?
Baru calon, nikah aja belum pasti.
Ih, enggak, Dok. Pokoknya kamu harus mau.
Apaan sih? Emangnya keluarga kamu ngapain sih foto-foto segala?
Norak banget tau nggak?
Ya gara-gara Taufan mau pergi ke Amerika besok.
Dia ngapain ke sana? Kok mendadak banget?
Ya aku juga nggak tahu.
Katanya sih mau terapi.
Api.
Berapa lama dia di sana?
Nggak tahu juga.
Artinya nggak ada herder yang bakal jagain Kava terus-terusan.
Apa ini kesempatan gue?
Ya, halo, Ndi.
Yaudah aku ikut. Tunggu aku ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.